Jelang berlaga di ajang AFF 2016 November mendatang, Timnas Indonesia terus melakukan persiapan.
Kali ini sebanyak 27 pemain telah dipanggil Alfred Riedl untuk mengikuti pemusatan latihan di Karawaci.
Skuad Merah Putih akan kembali menjalani pemusatan latihan di Karawaci pada 29 Oktober hingga 1 November.
Selain untuk menghadapi AFF, pemusatan latihan ini sekaligus menjadi persiapan timnas.
Menghadapi dua laga uji coba tandang melawan Myanmar pada 4 November dan Vietnam pada 9 November mendatang.
Dari 27 pemain yang dipanggil, dua pemain yaitu Andik Vermansyah dan Stefano Lilipaly.
Dikabarkan akan terlambat bergabung di pemusatan latihan kali ini.
Dan berikut nama-nama peserta pemusatan latihan Timnas Indonesia 29 November.